Bisa kita identifikasi satu tembakan hilang. Pengembangan yang kita lakukan.
Bahwa tersangka bagi-bagi uang.
Termasuk sudah dibuat belanja.
Jadi setelah di TKP.
Ke nyebrang ke sungai.
Menghilangkan barang bukti.
CCTV dibuang di sungai.
Belum kita temukan.
Kemudian kita lakukan pengejaran.
Jadi dalam waktu 3 hari.
Bisa kita lakukan pengungkapan.
Ngambil duit ketinggalan. Hah? Ngambil duitnya ketinggalan. Tahunya?
Udah jalan pulang.
Itu si Saiun ini ingat.
Duitnya ketinggalan, ayo balik lagi.
Beliau tinggal di mana?
Ketinggalan di dalam katanya.
Kan dia yang bawa, saya nggak tahu.
Makanya balik lagi ngambil.